Oh my gosh, Nya. Kalau Nya mau pakai baju kayak gitu, wah, nggak cocok banget tau nggak?
Lalu bagaimana sih? Orang tua pakai baju keren, lu bilang kagak pantas. Bilang aja dah, lu sirik sama gua.
Oke, Nya. Kalau Nya mau pakai baju kayak gitu, nih, rambutnya juga cocokin. Pakai ini.
Apaan sih lu? Masa gue pakai beginian?
Yang kagak-kagak aja. Tapi matching juga.
Gini be ceritanya. Nah, si cewek tadi itu kan punya saudara.
Saudaranya mama.
Nah, tugas Lucky, kalau Lucky berhasil ngalang-ngalangin entong-entong Arab tuh ngawinin tuh saudaranya si Tayo Tajir itu.
Lucky bakal jadi cowoknya, Be.
100%. Nih, gua bagi duit nih bakal dia.
Kok 10.000? Tambahin, Be.
Tambahin sama doa.
Buset ya, Babe. Be tambahin dong, Be. Masih 10.000.
Sekarang Bapak mendukung kamu.
Kalau kamu benar-benar pacaran sama Laura.
Sebab ibumu almarhum itu persis Laura waktu kecil.
Hanya sayang gusinya agak lebar dikit.
Wah, berarti aku gantengnya tuh keturunan ibu dong, nggak mungkin bokap.
Gak enak itu ah.
Iya. Ya udah, ya udah. Bokap, berarti bokap ngerti dong.
Kalau mau kencan kan perlu modal dikit.
Gitu dong baru bokap.
Akan tetapi, apaan lagi?
Bapak akan ngasih duit, tapi kamu harus mijitin babak dulu.
Nah, gitu dong.
Bokap juga nggak beda jauh sama King Kong.
Kurang ajar nih. Taruh sana.
Dah, udah ya, aku jalan dulu ya.
Belum, belum, belum.
Aduh. Waduh. Ya udah, udah ya, bokap ya.
Aduh, ya Allah.
Aduh, minta ampun.
Kamu bakar kulit Bapak ya? Gatel.
Tenang aja, Wan. Itu mah bisa diatur.
Nah, kan aye enyaknya.
Masa dia kagak nurut kata kita.
Udah lu cepetan ganti baju.
Buset, masih pakai baju sekolahan aja.
Kan ada Uan Husen mau ajak jalan-jalan.
Aku kan pengen bantuinnya nyuci.
Nanti pelanggannya komplain lagi.
Apa tuh Wan komplain?
Ane nggak tahu.
Rara juga gak tahu.
Udah dah, kagak usah mikirin cucian.
Entar-entaran aja tuh cucian.
Yang penting lu ganti baju buruan.
Wan Husen udah nungguin.
Pan kita mau ke
hanya gak usah mikirin cucian
Mau nggak lu?
udah mau shopping
Ya nggak, Wan?
Nah, ini Roman banyak juga nih.
Gue resep.
Habis deh pulsanya.
Kenapa sih Nyak Intri pakai ikut-ikutan?
Ini bukan kencan dong namanya.
kalo udah beli yang ketiga
Aku juga mau ikut.
Anyway, sekarang aku mau coba-coba bajunya dulu ya.
Nanti jangan lupa lo bayarin, oke?
Ini boleh juga nih.
Nah, ini kaos mantep nih.
ini dia nih bakal tidur
Eh, udah, lu nggak usah banyak nanya deh.
Lo tuh dibayar.
Untuk jadi jagoan.
Lo harus belajar untuk.
Nampol dengan mantap.
Sekarang yang jadi lawan lo, oke? Dia lawan.
Sama, gue juga nggak takut sama lo.
ini udah lama amat sih
Wah, ini mah pas banget.
Tapi Ki, sebenarnya kenapa sih gue mesti pakai baju ini?
Ini ada yang kurang.
Aduh, Ki, panas banget.
Yang kayak di film Ayat Cinta itu.
Beneran nih besok Mbak Dinar datang ke sekolah pas jam pulang sekolah ya.
Semuanya jadi 50.
Ente nggak salah ngitung nih? Nggak mungkin salah, Om.
Kan ngitungnya juga pakai komputer.
Aduh. Bisa bangkrut aneh.
Mbak, bayarin ntar aja.
bayarin ntar aja ya
Pantes nggak gue pakai baju beginian? Oke?
Kalau nya mau pakai baju kayak gitu.
Wah, gak cocok banget tau nggak?
Lalu bagaimana sih?
Orang tua pakai baju keren.
Lu sirik sama gue.
Orang lu kalah cakep sama gua.
Oke, Nya. Kalau Nya mau pakai baju kayak gitu,
Nih, rambutnya juga cocokin.
Masa gue pakai beginian?
Yang kagak-kagak aja.
Tapi matching juga sama bajunya.
Ternyata lu kompak sama gue.
Nah begitu kok jadi anak.
Gue pakai deh ya.
Teriak-teriak.
Lu apain tanah gua? Sompret lu.
Ngapain tuh? Pakai teriak-teriak segala.
Emang aneh apa gua? Laura, kenapa itu teriak-teriak?
Mas Pompom, ada titipan makanan dari Mami buat sarapan.
Mami bawain gue bekal.
Ah, kayak gue masih anak TK aja.
Ya udah.
Ntar gua anterin ke tempat lo.
Pak, kita mau ke mana dulu nih? Sekolah gue gimana?
Tenang aja Mas Pom Pom, saya cuma sebentar kok.
Ah, kalau gue telat kayak gimana nanti jadinya?
Saya janji Mas Pom Pom gak bakalan telat sampai ke sekolahan.
Sebentar ya, Mas Pompom.
Ke mana sih kacamata ini kok nggak ketemu dari tadi?
Permisi, Pak, saya mau keluar sebentar.
Terima kasih, Pak.
Masa ada orang yang ngambil?
Ya, kamu tuh yang ngambil kacamata bapak ini.
Berani-berani ngambil milik orang tua. Kembali.
Bokap, kacamata ini aku pinjam sebentar aja.

Kalau aku pakai kacamata ini, aku ngerasa aku jadi kayak rocker beneran.
Tahu nggak? Itu kacamata untuk mencari nafkah.
Oke, boleh kamu pakai kacamata itu.
Tapi kamu harus bantu Bapak menjadi tukang pijet, oke?